Sejumlah warga kota Kiev, Ukraina berjalan-jalan dengan anjing mereka.
Dan berbelanja makanan pada Senin 28 Februari atau hari kelima setelah invasi Rusia ke Ukraina.
Beberapa warga mengaku senang karena akhirnya bisa kembali merasakan sinar matahari.
Setelah selama 2 hari menghabiskan waktu bertahan di stasiun kereta bawah tanah.
Sementara warga yang sempat ingin pergi dari Ukraina mengaku lebih memilih untuk tetap.
Tinggal di kotanya karena yakin warga Ukraina akan dilindungi dunia. Oh, I'm not really afraid. I believe.
The world is on our side, and we were attacked. It's not our aggression, so I believe we did nothing wrong and we only defend ourselves. The situation in Kyiv is alright, I would say. People are keeping calm. Everything hopefully is under control. Supermarkets have big lines in here.
People have united here. I would Pihak berwenang Kiev pun telah memperingatkan warga yang ingin bepergian.
Jika akan banyak menemui instalasi pertahanan dan tank di jalan-jalan.
Ini dilakukan untuk bersiap jika kemungkinan akan kembali terjadi pertempuran.
Di sisi lain, pembicaraan gencatan senjata antara pejabat Rusia dan Ukraina.
Telah dimulai di perbatasan Belarusia pada Senin kemarin.
Pertemuan tersebut dilakukan di tengah Rusia menghadapi isolasi ekonomi yang semakin luas.
4 hari setelah menginvasi Ukraina.
Meski demikian, belum ada kejelasan atas hasil yang dicapai dari upaya gencatan senjata itu.